Inilah rekaman CCTV.
Tawuran antar pemuda di Jalan Onta Lama, Kota Makassar.
Sulawesi Selatan pada Jumat.
Para pelaku saling serang dengan menggunakan panah dan batu.
Hingga Senin sore, polisi telah menangkap 5 orang pelaku tawuran.
Dan menyita barang bukti berupa sejumlah anak panah.
Beserta pelontar yang digunakan oleh pelaku.
Menurut Wakasat Reskrim Polrestabes Makassar,
Motif tawuran tersebut lantaran kelompok pelaku ingin balas dendam.
Setelah salah satu rekannya sempat diserang oleh lawannya.
Dan terkena anak panah.
Masih dari Makassar.
Sejumlah anggota geng motor ini melakukan penyerangan.
Di sebuah warung permukiman warga pada 27 November lalu.
Belasan anggota geng motor ini memanah ke area dalam warung.
Kemudian menendang motor yang terparkir.
Hingga Senin sore, polisi telah membekuk 15 orang pelaku.
Dan menyita sejumlah barang bukti berupa anak panah.
Serta sepeda motor yang digunakan anggota geng motor itu untuk menyerang.
Menurut Kasi Humas Polrestabes Makassar, AKP Lando Sambolangi,
Penyerangan ini diketahui bermotif balas dendam tapi salah sasaran. Pelaku mengaku salah satu rekannya sebelumnya pernah akan dikeroyok di sekitar TKP, hingga mereka melakukan
Penyerangan secara membabi buta di lokasi. Di Kota Tangerang, Banten, polisi memberhentikan sepeda motor remaja di bawah umur yang tengah berboncengan tiga. Saat digeledah, ternyata mereka tengah membawa senjata tajam jenis celurit Minggu dini hari. Menurut Kapolsek Neglasari, Kompol Purwadi pada Senin siang, tersangka mengaku senjata tajam yang dibawanya itu akan digunakan untuk tawuran dengan sekelompok remaja di wilayah Teluk Naga, Kabupaten Tangerang. Tim Liputan CNN Indonesia.